Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Ratusan mahasiswa Universitas Trisakti menggelar unjuk rasa di pintu belakang gedung DPR RI, Senayan, Jakarta Pusat, Saudara.
Sempat terjadi kericuhan saat massa memaksa ingin memasuki gedung DPR yang dijaga petugas keamanan.
Inilah detik-detik video amatir aksi saling dorong mahasiswa yang ingin merangsak masuk ke gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat.
Tampak petugas keamanan yang menjaga pintu masuk terus berusaha menahan massa yang mencoba masuk.
Hingga Jumat malam, ratusan mahasiswa membakar ban bentuk kekecewaan mereka yang gagal bertemu dengan anggota DPR RI.
Ratusan mahasiswa Universitas Trisakti ini menuntut agar DPR menuntaskan kasus HAM berat yang terjadi di masa lalu.
Meski sempat terjadi kericuhan, kondisi saat ini sudah kondusif dan massa membubarkan diri dikawal polisi.